Kevin! Kamu jangan sembarangan mencium tangan orang. Kamu kan nggak tahu itu tangan habis dari mana. Bisa kena virus kamu, kuman, bakteri. Akhirnya apa? Penyakit.
Kan? Mami. Mas Kevin, atau jangan marah-marah sama Ibu Mami. Ibu Mami benar. Asma teh belum cuci tangan. Punten ya.
Mami. Sebentar lagi dia mau datang. Dia tidak akan datang, Kevin. Kalau memang dia peduli, dia sudah datang dari kemarin. Ya kan? Ayo balik ke kamar yuk. Assalamualaikum.
sampai jumpa di video selanjutnya
Sih? Ya, terus sekarang kita harus ngapain, Bu? Gak tahu. Pagi. Sorry ganggu nih. Kamu tinggalin.
Sama Asma berduaan. Iya dong, biar mereka bisa kangen-kangen.
Gitu. Eh, tunggu dulu, Nona cantik. Ini katanya tadi habis bantuin Asma. Nah, kamu itu bener kan kakaknya?

Asma bisa bahaya tuh. Karena untung ada saya nih, semua jadi beres. Set, set, set, set, set, set, set, set, cus, cus. Buh, langsung kabur dia. Gitu ceritanya. Oh, pantes Asma.
Selamat dari Barjo. Ternyata Henry yang menolongnya. Gila. Lagi-lagi dia mandangin wajah gue. Wah, gue yakin nih dia.
Suka sama gue tapi masih malu-malu. Asma, aku nggak tahu kenapa semua ini terjadi. Dan aku juga nggak tahu kenapa.
Sama, Asma juga bahagia bisa mencintai Mas Kevin. Itu aja cukup, Mas Kevin.
mama ingin selalu kamu dekat kevin ya
Ibu Mami. Ibu Mami benar. Asma teh belum cuci tangan. Punten ya, Asma cuci tangan dulu ya. Punten, Ibu Mami. Kevin, Kevin, Kevin. Lihat Mami, Kevin. Kevin, Mami bilang lihat Mami. Mami itu sayang sama kamu. Mami ingin segala sesuatu yang terbaik buat kamu. Ngerti? Asma lah yang terbaik buat Kevin.
Mi. Karena Kevin benar-benar mencintai Asma dengan tulus. Ampun. Ampun kamu. Omong kosong dengan cinta. Nggak ada yang namanya cinta murni dan tulus. Ngerti? Nggak ada. Berarti Mami nggak mencintai Papi dengan tulus.
Makanya Mami bisa bertahan sama Papi sampai sekarang. Kalau Mami menikah sama Papi berdasarkan cinta, cinta itu akan pudar, Kevin. Pudar. Mungkin sekarang Mami akan mencari cinta.

Asma nginep di sini lagi. Ya, kamu nggak harus tinggal dan tidur di sini. Tapi kamu harus ke rumah ini setiap
Perempuan tua itu benar-benar keterlaluan.
Dia nggak pernah.
Bisa menghargai keinginan saya.
Cewek lu mana, men?
Thanks ya, udah nganterin dia, Hen.
Sama si Alda.
Lo mendingan jangan buru-buru jatuh cinta sama Alda.
Mendingan lo deketin dia dulu.
Dan pelajarin karakter Alda tuh seperti apa.
Aduh, santai bro.
Gue ini udah biasa ngadepin cewek-cewek, bro.
Dan gue udah biasa disakitin juga.
Ya enggak lah.
Gue tuh cuma cinta sama Asma aja.
Oh, oke deh kalau gitu deh.
Eh, oh ya bro.
Gue sekarang harus cap dulu ya.
aduh sebenarnya gue malu nih mau ngomong
Tapi ya udahlah.
Kenapa best friend gue?
Gue mau kerja sebagai sales.
Santai aja lagi, Hen.
Lo tuh gak perlu malu.
Yang penting lo bisa kerja dan nyari uang dengan hasil keringat lo sendiri.
Wah, lo bener banget lo sahabat gue lo, Met.
Aduh, iya sih, men.
Lagian kan cewek sekarang tuh tidak melihat dari seberapa besar usahanya.
Tapi dari hasilnya, ya kan?
Lebih baik tuh jadi diri lo sendiri.
Oke, bro.

Ada apa lagi atuh?
Si perempuan tua itu.
Dia mengizinkan Asma menjenguk Kevin setiap hari.
Terus terang saya sih nggak bakal kuat ngelihat tampang dan mukanya si Asma itu setiap hari di rumah ini.
Kalau Asma teh datang ke sini setiap hari.
Kamu udah sarapan?
Kalau Asma datang setiap hari ke rumah ini.
Berarti si siapa teh?
Si Barjo itu bisa lebih leluasa untuk menculik Asma saat Asma pulang dari sini.
Cerdik sama lihai juga otak kamu.
Tante, Henry pulang dulu ya, Tante ya.
Hen, kamu sering-sering dong jengukin Kevin, ya.
Tante sempat dengar loh masalah itu apa?
Oh, kabar Papi baik-baik aja, Tante.
Oh ya Tante, Henry mau pergi kerja dulu ya Tante ya.
Kerja di mana kamu?
Kerja di company ini, Tante.
Parfum. Nah, itu dia, Tante.
Oke, sukses ya.
Thank you, Tante.
Abang pergi dulu ya.
Mas Kevin teh harus rajin mandi.
Jadi biar nggak bau.
Aku bau ya?
Bercanda tuh Mas Kevin.
Tapi tetap aja harus bersih-bersih. Kan bagian dari iman. Up. Up. Ya.
Kevin teh nggak pakai baju. Ini nih, ini Mas Kevin ya. Asma keluar dulu, Mas Kevin.